Puluhan bangunan semi permanen dan dua rumah di Jalan Kenanga Sunter Agung, Jakarta Utara.
Hangus dilalap api pada Senin pagi.
Satu orang petugas pemadam kebakaran tewas saat berupaya memadamkan api.
Warga setempat bernama Hadi mengatakan api berasal dari sebuah warung kopi.
Yang berada di depan area permukiman semi permanen seluas 3.000 meter persegi.
Api dengan cepat menyebar karena di lokasi yang dihuni 25 warga ini.
Terdapat banyak material mudah terbakar seperti gas dan mebel.
Semua penghuni selamat, namun petugas pemadam kebakaran bernama Hairudin tewas.
Setelah mengalami sesak nafas saat berupaya memadamkan api.
Seorang pemilik usaha menaksir kerugian material lebih dari 1 miliar rupiah.
Kalau yang tinggal kurang lebih hampir 80 sampai 100 orang.
Kalau unit usaha ada beberapa item usaha masing-masing.
Saya sendiri untuk alat dekorasi setan itu lumayan banyak.
Kalau untuk knockdown yang partisi sistem yang biasa kita sewa-sewakan itu nilainya hampir 400.
Tetapi ada elektrik, lighting, kabel, itu kurang lebih investasinya juga hampir 300.